Terima kasih Anda masih bersama Redaksi Jawa Barat.
Mendengar kata nostalgia, tentunya kita akan langsung memutar memori dan terkenang peristiwa-peristiwa di masa lalu.
Hal itulah yang menjadi inspirasi seorang kolektor barang antik di Bandung.
Untuk membuat pasar yang berisi barang-barang yang pernah hits pada zamannya.
Pasar Nostalgia di Kota Bandung menyuguhkan beragam barang antik dari mulai furniture, alat musik, berbagai hiasan, dan masih banyak lagi.
Suasana tempo dulu langsung menyeruak begitu kita memasuki gerbang kawasan Pasar Nostalgia.
Yang berlokasi di Pasar Modern Batu Nunggal, Bandung ini.
Beragam ornamen lawas yang dipajang dari mulai partisi kayu hingga alat transportasi zaman dulu seperti becak dan bemo.
Semakin membuat ingatan kita terbang kembali ke masa lalu.
Begitu masuk ke dalam kawasan pasarnya, pengunjung akan makin terbius lagi dengan aroma masa lalu.
Ditemani alunan lagu.
Lagu lawas yang diputar dari piringan hitam kuno, kita bisa menikmati pemandangan deretan kios yang memajang beragam barang antik yang populer pada masanya.
Seperti meja, kursi, lemari, guci, dan banyak lagi hiasan-hiasan rumah yang unik dan antik yang semuanya masih dalam kondisi terawat.
Menurut pengelolanya yang juga seorang kolektor, pasar ini dibangun sebagai sarana berkumpulnya para pecinta dan pedagang barang antik untuk bisa saling bertukar barang.
Selain itu, bagi warga.
Warga yang ingin tahu atau mencari barang-barang yang ngetop pada zaman dulu juga bisa bermain ke tempat ini sekaligus bernostalgia.
Tempat orang kumpul untuk komunitas-komunitas, untuk yang reuni, kita sediain tempat di sini untuk sama-sama bareng-bareng bernostalgia lah gitu ya.
Nostalgia itu kan mengenang sesuatu yang indah, mengenang sesuatu yang baik.
Sekarang ini banyak-banyak budaya modern sehingga barang-barang yang antik itu perlu di.
Lestarikan gitu, supaya kita mengenang masa lalu.
Selain bisa melihat atau membeli barang-barang antik, di tempat ini pengunjung juga bisa menikmati berbagai jajanan khas Bandung.
Bahkan juga bisa sambil bercukur.
Jadi jika Anda datang ke kota Bandung dan ingin bernostalgia atau mengenang hal-hal indah di masa lalu,
Tak ada salahnya untuk mampir ke Pasar Nostalgia Bandung.
Ruli Rohimat, Bandung.